CCTV, jadi dan ada satu orang yang di depan layar monitor CCTV itu untuk menginfokan lokasi-lokasi mana yang kosong.
Dikomunikasikan lewat HT, dan kami ada monitor layar langsung CCTV yang bisa menghitung real kendaraan yang masuk dan keluar.
Nah, ini nanti bisa dilihat di kantor, kelihatan. Lalu kami juga ada penambahan satu orang khusus di informasi.
Dari pintu lobi barat itu ada meja informasi, itu ada satu orang khusus yang menginformasikan.
Kadang-kadang kemarin ada anak kecil, kemarin malam itu ada anak kecil terpisah.
Dari kedua orang tuanya. Ditanyain siapa nama orang tuanya nggak nyambung.
Jadi kita woro-woro tugasnya si karyawan informasi tersebut.
Dan kami menambah cleaning service, security, teknisi, dan gardening.
Itu total ada secara keseluruhan ya 94 orang dibagi 3 shift.
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.